Selamat malam, Anda kembali bergabung di CNN Indonesia Update.
Penetapan UMP melalui surat keputusan Gubernur nomor 188 tahun 2018 tersebut mendapatkan sejumlah reaksi dari kalangan pengusaha, buruh, dan juga pengamat ekonomi.
Namun kenaikan UMP ini masih dirasa menimbulkan disparitas atau perbedaan upah yang cukup tinggi pada beberapa daerah di Jawa Timur.
Perbedaan tersebut terasa antara daerah yang jauh dari kota besar dengan daerah pinggiran.
Seperti di Pacitan, sebelum penetapan UMP, upah minimum kotanya berada di angka 1,5 juta rupiah, sementara di kota Surabaya mencapai kisaran 3,5 juta rupiah.
Kenaikan UMP Jatim sebesar Rp1.630.000 dirasa tidak sesuai harapan para buruh yang menginginkan dihapuskannya kesenjangan ekonomi masyarakat di daerah pinggiran.
Jadi setelah gubernur menetapkan UMP Jawa Timur 1,6 juta itu,
Kami menilai bahwa 1,6 juta itu bukan melalui survei, Mbak.
Karena Dewan Pengupahan Provinsi juga saat ini wakil dari pekerja sangat keberatan dengan keputusan tersebut.
Karena nilai 1,6 ini tidak terlebih dahulu didasarkan dengan survei KHL yang ada di kabupaten-kabupaten.
Sehingga gubernur hanya menafsirkan berapa yang layak untuk pekerja.
Padahal dengan 1,6 ini sangat.
Tidak layak untuk pekerja satu orang.
Buruh menilai pemerintah telah mengabaikan beberapa poin yang bisa dijadikan rujukan untuk menetapkan UMP.
Seperti hasil survei independen komponen hidup layak untuk daerah pinggiran sudah di angka 2 juta.
Namun penetapan tersebut oleh pemerintah Provinsi Jatim telah didasarkan pada rumus penghitungan yang sesuai dengan aturan PP 70.
Ya, itu sebetulnya total inflasi dan growth kita hanya 2,79.
Rumusnya kan hanya growth sama inflasi.
Menanggapi kenaikan UMP yang dirasa tidak signifikan oleh buruh, kalangan pengusaha tetap optimis.
Para pengusaha retail misalnya, mensiasati kenaikan UMP tersebut dengan mengurangi pengeluaran listrik, bahkan mengurangi space atau stok produk.
Sebab bagi pengusaha yang menggunakan banyak sumber daya manusia, kenaikan upah meski sangat kecil akan berdampak bagi biaya produksi.
Ardia Putri, Surabaya.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.